Sementara itu di mata warga sekitar, Agus Wiguna atau AG ataupun AW, pemilik bom panci,
Yang meledak di kontrakannya di kawasan Sekejati, Buah Batu, Kota Bandung, Sabtu sore.
Dikenal sebagai pribadi yang cukup tenang dan tidak pernah memperlihatkan gerak-gerik mencurigakan.
Dalam kesehariannya, Agus dikenal sebagai penjual bakso keliling.
Agus Wiguna, warga Kampung Cibelentuk, Desa Bojong, Kecamatan Bungbulang, Kabupaten Garut,
Dikenal ramah oleh sebagian warga.
Agus diduga merupakan pemilik bom panci yang meledak di kontrakan yang sudah dihuninya.
Selama 4 bulan terakhir di kawasan Sekejati, Buah Batu, Kota Bandung, Sabtu sore.
Sriani, salah satu tetangga Agus yang juga sering membeli barang jualan Agus.
Mengaku keseharian Agus tidak pernah memperlihatkan gerak-gerik yang mencurigakan.
Ya suka keliling jualan ke sini kan Pak. Basmut Pak.
ibu sendiri suka ngobrol gak sama
Ya, enggak, yang kan saya suka beli gitu.
Jadi nggak terlalu mendetil ngobrol apa-apanya.
Kalau nanyain dari mana, dia bilang dari Garut katanya gitu. Kalau dari gerak-gerik.
kalau dari gerak gerik sendiri
Dan pembawaannya tenang aja Pak, nggak menunjukkan aneh-aneh, enggak gitu.
Sebelumnya pada Sabtu sore, sebuah bom panci meledak di salah satu kontrakan.
Di kawasan Sekejati, Buah Batu, Kota Bandung.
Bom panci tersebut diduga milik Agus Wiguna.
Hingga Sabtu malam, petugas kepolisian Polda Jabar dan Polrestabes Bandung.
Melakukan olah TKP guna mencari barang bukti lain yang terkait dengan aksi terorisme.
Agus selaku pemilik bom panci sudah diamankan di Mapolrestabes Bandung.
Chandra Febriana, Kota Bandung.